Kamu dari tadi ngikutin terus. Mau apa? Mau nyopet?
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kemarin sore kenapa kakak nggak jadi datang? Padahal kemarin itu.
Ada Kak Ubed juga. Kemarin nggak bisa, maaf nggak kasih kabar. Oh gitu, nggak apa-apa. Lain kali kalau kakak.
Mau main ke rumah kamu boleh? Boleh. Tapi jangan sampai bentrok sama Ubed. Kenapa? Gak enak, takut ganggu.
Kamu sama Ubed. Ganggu apa? Justru kalau kita bertiga jadi tambah seru. Kalau cuma kita berdua, aku sama
Boleh nggak? Boleh aja. Ya udah, nanti aku telepon. Iya, assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Apa kabar, Bos? Baik. Kemarin saya ke rumah Dija, iseng-iseng aja. Kata Dija, si bos mau dateng, tapi
Saya tunggu-tunggu, nggak muncul-muncul. Kebetulan kemarin ngedadak ketemu teman.
Ngobrol, terus buka bersama. Kapan ada rencana mau ke rumah Dija lagi? Kita sama-sama aja, Bos.
Belum ada rencana. Kalau sudah ada, kasih kabar aja, Bos. Nanti saya tanya dulu sama Dija. Dia keberatan atau
Enggak kalau nanti kita ketemuannya bertiga? Saya takutnya dia cuma mau berdua aja, saya sama Dija.
Supaya.
Mungkin sambil mau bicarain hal-hal yang sifatnya pribadi.
Yaudah, terserah bos aja.
Tadi malam nama minuman yang kita pesen apa ya?
Nama tempat kita makan apa?
Mau ke sana lagi?
Paling ngajak temen.
Kalau sama aku.
Kamunya mau nggak?
Jangan teleponan dulu.
Saya udah mau pergi.
Maaf, kepotong. Barusan saya ada yang manggil.
Saya belum punya istri.
Terus kalau lagi nggak puasa berarti suka bohong?
Iya deh, percaya.
Udah dulu ya, nanti saya telepon lagi.
Ini daftar belanja buat bikin kue.
Tepung terigu, tepung beras, gula merah, gula putih, kelapa.
Itu urusan kamu aja lah.
Kenapa duduk di bawah?
Amin tadi malam bangun cuma makan aja.
Imas harus masak dulu.
Nyiapin buat sahur Teh Kirani sama Teh Kinanti.
Abis itu beresin lagi.
Pagi-pagi Imas harus sudah bangun.
Abis itu harus nyetrika.
Terus masak buat buka.
Nggak ke pasar?
Ngabuburit sama Pak Wali Kota nggak?
Ngabuburit di Gembok Cinta.
Iya, nanti aku jemput ya.
Ngapain dengerin Imas telepon?
Kenapa kamu angkat telepon di depan Amin?
Pamer kalau kamu udah punya pacar.
Pamer kalau kamu lagi bahagia.
Amin juga punya pacar.
Amin juga lagi bahagia.
Bahagia sama siapa?
Bukannya nggak jadi.
Perasaan kemarin namanya bukan Ranti.
Gak jadi, udah ganti.
Jangan-jangan nanti Ranti juga nggak jadi.
Kamu jangan gitu dong.
Akang nggak nganter?
Kamu berangkat aja sama Ce Edo.
Mau ngajak emak juga boleh.
Nanti ketemu Akang di sana.
Pakai taksi juga boleh.
Kalau ngajak Ce Edo mah gak bisa pakai taksi.
Suka masuk angin.
Jangan pakai AC.
Akang berangkat dulu. Iya.
Belanja buku lagi?
Bukan saya, Teh Kinanti.
Tolong antar ke toko buku langganan bapak almarhum.
Anak ketiga, bungsu, Teh Kinanti.
Jangan lupa diskon.
Mau beli buku, Teh?
Saya antar ke toko langganan Bapak almarhum.
Kamu kenal Kang Bahar?
Siapa yang gak kenal Kang Bahar?
Gus, anak Kang Bahar almarhum mau beli buku.
Jangan lupa diskon.
Ini teh toko bukunya.
Ada buku-buku public relation.
Teteh nanti dapat diskon.
Saya nanti dapat diskon.
Kang Bahar almarhum dulu pernah beli buku di sini.
Kang Bahar orang hebat.
Saya mah bukan tahu kata orang.
Kang Bahar dulu pernah nolong warga di tempat saya tinggal.
Waktu ada preman bikin teror.
Kejadiannya udah lama.
Udah setahun lebih.
Waktu itu Kang Bahar nyuruh Kang Mus yang ngeberesin.
Kang Mus datang, diberesin semua.
Kan yang ngeberesin Kang Mus.
Berarti Kang Mus yang hebat.
Kang Mus kan tangan kanan Kang Bahar.
Saya sedih waktu dengar Kang Bahar pergi.
Saya nggak tahu banyak tentang Kang Bahar di luar seperti apa.
Yang saya tahu, beliau adalah ayah yang baik.
hidup seorang anak yang baik
Hidup sebagai copet seperti kita tidaklah mudah.
Terlalu banyak cobaan dan godaan untuk membuktikan bahwa kita copet sejati atau bukan.
Ada cobaan untuk memisahkan diri dari induk semang.
Kemudian mencoba mencari peruntungan dengan membentuk kelompok sendiri.
Ada juga godaan untuk insaf.
Baju muslim. Di bajuan, di musliman.
Di bajuan, di musliman.
Silahkan dilihat dulu, Ibu.
Hidup sebagai seorang copet hanyalah pilihan bagi orang-orang yang berani.
Berani mengambil resiko.
Resiko ketahuan waktu nyopet.
Kemudian salah seorang akan berteriak.
Lalu kemudian orang yang lainnya akan mengalihkan pandangan pada kita dan ikut berteriak.
Lalu setelah itu.
Beberapa orang yang jumlahnya cukup banyak.
Atau juga sering disebut sebagai massa.
Akan memburu kita.
Lalu kemudian setelah babak belur.
Kita langsung diseret ke kantor polisi.
Nggak mampir dulu ke klinik.
Puskesmas atau rumah sakit.
Langsung diseret ke polisi.
Di bajuan di Musliman, di bajuan di Musliman.
Di bajuan, di musliman.
Silakan Pak, dilihat dulu.
Hidup adalah baik dan buruk.
Di mana orang-orang yang merasa baik sering menganggap orang-orang lainnya buruk.
Di mana sering tidak kita sadari bahwa.
Adanya orang-orang baik itu karena adanya orang-orang buruk.
Jadi orang baik itu gampang.
Jadi orang buruk itu jauh lebih menantang.
Jadi orang baik itu hidupnya tenang.
Jadi orang buruk seperti kita.
Hidupnya selalu berpikir bagaimana caranya supaya tidak mati konyol.
Karena dihakimi massa atau menjadi tua di dalam penjara.
Nyanggakeun artosna.
Di bajuan, di musliman.
Mamang ada di rumah.
Kamu mau ke sini sekarang?
Mamang nunggu kamu seperti dulu Mamang nunggu papih kamu.
Kinanti sekarang ke rumah Mamang.
Kita ke rumah Mang Bagja.
Mah, kenapa kita belanjanya nggak di mall?
Tapi kan bajunya bagusan di mall.
Tapi kalau di sini harganya murah.
Kan kalau murah biasanya jelek.
Kan sebelum dibeli dilihat dulu.
Kita cari yang murah tapi bagus.
di bajuan di bajuan
Baju Muslim.
Di bajuan, di musliman.
Di bajuan, di musliman.
Di bajuan, di musliman.
Di bajuan.
Baju muslimnya buat anaknya yang ganteng.
Boleh dilihat-lihat dulu?
Belum juga dilihat.
Udah kelihatan, mah.
Ada ukuran buat anak saya?
Kalau modelnya udah cocok, nanti saya cari ukurannya.
Ya udah, Mama beliin buat Papa aja.
Ya udah, Mick Jagger mau yang di mall aja.
Mama gak bakal beli baju di mall.
Mama nggak punya uang buat belanja di mall.
Udah, gak apa-apa.
Buat Mick Jagger beli di sini juga.
Nah, itu baru namanya anak pinter.
Biarpun copet, kita tetap akan ikut Lebaran.
Biarpun kita tidak ikut berlomba lomba dalam beribadah di bulan suci Ramadan.
Kita tetap akan ikut Lebaran.
Karena kalau kita tidak ikut Lebaran, akan ada pertanyaan dari keluarga.
Saudara, tetangga, kerabat dan handai tolan.
Bajuan di.
Kita salah angkot.
Dalam rangka Lebaran, kalian bebas.
Mau cuti mulai kapan?
Mau balik lagi kapan?
Kalau nggak mau balik lagi juga nggak apa-apa.
Yang penting ngasih tahu.
Saya mau balik lagi, Kang.
Kasih taunya nanti, nggak usah sekarang.
Kalau kamu mau balik lagi.
Ngasih tahu ke Kang Musnya nanti aja.
Nggak usah sekarang.
Murad gak ngerti.
Murad udah ngerti.
Tapi kamu gak tahu Murad udah ngerti.
Kamu udah lama jadi partner dia.
Nasib kamu bagus.
Sampai sekarang belum stroke.
Waktu dia senyum sama saya.
Rasanya jantung saya mau berhenti.
Kamu kan pernah ketemu Kinanti.
Waktu dia ngelamar kerja ke kantor tempat dia kerja.
Dia akan jadi teman sekantor kamu.
Gimana kalau ini kita rayakan bertiga?
Kita buka puasa.
Terus nanti ngehubungin Kinanti.
kamu sama kinanti
kamu sama kinanti
kamu sama kinanti
kamu sama kinanti
kamu sama kinanti
kamu sama kinanti
kamu sama kinanti
John.
Iya.
kamu sama kinanti
Saya ragu buat lapor ke Kang Mus.
Kalau dia masih suka godain pacar saya.
Rasanya lebih gampang naik ke atas ring terus bertanding tinju.
Kalau kamu gitu, strategi kita nggak akan jalan.
Maaf John ganggu.
Nanti saya telepon balik jam istirahat.
Tadi Bebek beli baju muslim buat papa.
Buat Mick Jagger juga.
Uangnya dari keuntungan jualan kolak.
Nanti buat Bebek papa yang beliin ya.
Bebek mau pakai baju hijab buat Lebaran.
Belinya dua ya.
Buat Lebaran hari pertama sama Lebaran hari kedua.
Sama sendalnya sekalian.
Terus makeup Bebep juga udah habis.
Masa Lebaran gak pakai make up?
Terima kasih, Papa.
Dari Palasari, Mang.
Tapi karena Kinanti anak papi, anak Kang.
Jual buku kenal sama Papi. Dia bangga sama Papi. Pernah ditolong?
Papi itu orang hebat.
Dia bilang bukan kata orang, tapi tau sendiri.
Papi pernah nolong warga di tempat dia tinggal.
Waktu ada preman bikin teror.
Kejadiannya udah lama, udah.
Tahun lebih, Mang.
Papi nyuruh Kang Mus buat yang beresin.
Kang Mus datang, diberesin semua.
Waktu itu papih kamu nggak terima uang.
Papi kamu tahu kapan harus bisnis.
Besok Lebaran pertama.
Gak ada mami.
Gak ada papi.
Kinanti pasti tahu sedih nggak ada gunanya.
Kinanti kirim doa buat almarhumah Mami.
Buat almarhum papi.
Biar mereka tenang di sana.
Dan tersenyum melihat Kinanti di sini.
Ini Esi udah mau berangkat, lagi nungguin taksi.
Kita ketemu di sana.
Ibu negara mau ke situ.
Dia bawa asisten, terus ngajak emaknya, alias mertua saya.
Saya masih di jalan, nanti menyusul.
Saya cuma berdua sama si Iwan.
Si Taslim, tukang parkir, suruh standby.
Pakai angkot aja, Ce.
Nunggu taksi mah lama.
Bilang aja Ce Edo nggak mau pakai taksi.
Takut masuk angin, takut mabok di jalan, takut muntah.
Perasaan kena.
Kita salah angkot, turun lagi aja.
Saya salah angkot.
Tadi di angkot ada nenek-nenek yang waktu itu ngajar saya.
terus gue ingat
Barusan Kang Komar suruh saya standby.
Standby itu siap-siap.
Siap-siap buat apa?
Tanya aja sama Kang Komar.
Cek, itu emak udah duluan.
Tunggu Cesi.
Tunggu sebentar, Mak.
Kang, Esi, emak sama Cedo udah sampai pasar.
Masuk aja duluan.
Sebentar lagi Akang sampai.
Istri saya sudah sampai.
Sama emaknya alias mertua saya.
Jangan terlalu mencolok.
Yang wajar aja.
Yang kamu jaga bukan cuma dompet istri saya.
Biar nggak disikat copet.
Tapi juga emaknya alias mertua saya.
Terakhir ikut ke pasar, dia kesasar.
Kalau sampai kejadian lagi dia kesasar.
Kepisah sama istri saya.
Terus dia hilang.
Kang Komar ke mana ya?
Jangan diganggu dulu.
Kang Komar lagi siaga satu.
Siaga satu itu apa?
Gak usah banyak nanya.
Ah, baru aja dua.
Istri kamu sudah sampai.
Kang Mus bilang pengawalan jangan terlalu mencolok.
Kita awasi dari dua arah.
Kamu fokus ke istrinya Kang Mus sama asistennya, saya fokus sama emaknya. Kang Mus wanti-wanti, terakhir ke pasar, emaknya kesasar. Siap. Ya. Saya pernah mengatakan dalam berbagai
Mana yang tidak. Ketika kita menyetop angkot yang datang dari kejauhan.

Jadi. Bagus. Tampaknya kalian.
Tugas saya memang di sini.
Komar hari ini nggak ngasih tugas khusus?
Saya disuruh standby.
Kamu nggak tahu tugas dari Komari itu maksudnya apa?
Maaf Kang, saya ada telepon.
Ya, Kang Didik, ada apa?
Kamu udah tahu disuruh standby buat apa?
Kamu kan sudah saya suruh tanya ke Kang Komar.
Gak ketemu Kang Komarnya.
Kang Komar jangan diganggu.
Sebentar, nanti saya telepon lagi.
Udah tahu disuruh standby sama Kang Komar itu maksudnya buat apa?
Dia katanya disuruh standby sama Kang Komar.
Yang nyuruh kan Komar, kenapa nanya sama saya?
Saya udah suruh Taslim tanya langsung.
Taslim gak ketemu sama Kang Komar.
Terus Taslim kasih tahu sama Iwan.
Kang Komar jangan diganggu, lagi siaga satu.
Maaf Kang, Akang tahu ada apa?
Istri saya belanja ke pasar.
Sama asistennya, sama emaknya.
Ada istri Kang Mus, semua siaga satu. Istri Kang Mus ada di sini.
Kang Mus tahu? Kamu dari tadi.
Ikutin terus. Mau apa?

Hahaha.
semua sega satu

kang emus tau
kamu dari tadi ngikutin terus